Seorang pemuda pelaku tawuran di Jalan Andi Tonro.
Kecamatan Tamalate, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Terluka karena tertangkap dan menjadi bulan-bulanan warga.
Aparat gabungan yang tiba di lokasi langsung melepaskan tembakan peringatan ke udara.
Untuk menenangkan warga.
Polisi juga menyisir lokasi dan menciduk enam warga yang diduga sebagai provokator.
Katim Penikam Polrestabes Makassar Ibtu Arif Muda mengatakan,
Tawuran terjadi antara pemuda di kawasan Leping dengan pemuda di kawasan Andi Tonro pada Sabtu dini hari.
Kedua kelompok pemuda itu saling ejek dan saling melempar batu.
Tawuran diduga terjadi akibat perselisihan pendapat antar kedua kelompok.
Di mana adanya perselisihan pendapat antar keluarga.
Salah satu korban yang sempat luka dibawa lari ke Rumah Sakit Bhayangkara untuk ditindaklanjuti.
Polisi tengah menyelidiki dan memeriksa sejumlah orang yang dicurigai sebagai provokator tawuran.